Dua pendaki Semeru yang dinyatakan hilang selama 4 hari akhirnya ditemukan tim SAR dalam keadaan selamat.
Keduanya ditemukan dalam kondisi lemas dan juga luka ringan.
Dua pendaki Gunung Semeru asal Cirebon, Jawa Barat yang menghilang sejak 4 hari lalu akhirnya ditemukan tim SAR gabungan dalam keadaan selamat.
Keduanya dievakuasi setelah ditemukan dalam kondisi lemas dan luka ringan di kawasan Gunung Boto yang berjarak 5 km dari puncak Mahameru.
Keduanya ditemukan setelah tim SAR menemukan celana serta jejak kaki korban.
Tim SAR juga mendapat data berupa pesan singkat korban kepada keluarganya yang menunjukkan lokasi terakhir berada di sekitar air terjun Sumbermani.
Posisinya sudah lemas, kaki sudah banyak yang luka lecet, terus yang laki juga mungkin ada retak, tidak bisa jalan juga.
Itu di atas bukit di ketinggian 1500.
Selama tersesat di dalam hutan Gunung Semeru, kedua pendaki mengaku memakan umpus pisang dan pakis agar bisa bertahan hidup.
Iya. Keluhannya lapar.
Dapat. Terus untuk Dirli sendiri?
Sama di gunung lapar.
Selama 5 hari itu makan apa aja, Mas, di gunung, Mas?
Apa aja yang bisa dimakan, Mas?
Pihak keluarga bersyukur atas ditemukan anggota keluarganya dalam kondisi selamat.
Dalam hal ini kami sangat-sangat.
Terima kasih kepada semua pihak dari SAR Semeru, anak-anak Mapala, Perhutani, Basarnas, dan lain-lain yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Atas kerja keras mereka dalam beberapa hari.
Sementara itu, Kepala Bidang Wilayah 2 Taman Nasional Bromo Tengger Semeru akan memblacklist Supyadi dan Zirli.
Dan empat rekannya untuk melakukan pendakian ke Gunung Semeru.
Karena rombongan tersebut sudah melanggar batas pendakian yang sudah ditentukan.
Yakni hanya sampai kawasan Kalimati. Nur Hadi Wicaksono,